Baba.
Tenang, Kuncung, tenang.
Kayak yang kesabet toke aja tuh.
Juragan Wira dan kedua pengawal.
Raden Jaya Rama.
Datang menyerang desa.
Aku senang mendengarnya, Gusti Prabu merestuiku. Jadi kalian berdua adalah
Tamu kehormatanku. Mari.
Apakah sudah ada informasi?
Di mana keberadaan Raden Purba Menak?
Dan Ki Banyak Sumba.
Keberadaan Ki Banyak Sumba.
Dan Raden Purba Menang.
Sekarang di Cigugur, Gusti.
Di sana sedang terjadi kekacauan.
Kita harus segera berangkat ke sana.
Untuk menyelamatkan mereka.
Sebelum kita terlambat.
Sudah lama Gusti Prabu.
Mendengar tentang kehebatan Ki Brajegeni.
Sebab dari itu.
Ki Brajegeni menguasai.
Gusti Prabu merasa senang sekali.
Aku sangat tersanjung dengan ucapanmu.
Ki Banyak Sumba.
Jamuan buat tamu kehormatan kita.
Mari Ki, masuk ke padepokan kami, Ki.
Salah satu cara.
Yang Uak ingin ajarkan kepadaku.
Kalau kau ingin menangkap ular.
Kau harus menenangkannya dulu.
Maling itu, hah? Ampun juragan.
Gan, aku bener-bener.
Tidak tahu. Bohong! Kalian pasti bohong. Kalian.
Pasti tahu bocah-bocah.
Betul-betul tidak tahu, Juragan.
Ah, dasar tidak tahu diuntung.
Hentikan, Ki. Mereka tidak bersalah.
Masih kecil sudah berani ikut campur.
Kalau mereka tidak bersalah,
Berarti kalianlah pencurinya.
Itu si Gawong dikeroyok Juragan Wira dan anak buahnya.
Masa kita diam saja?
Kita harus bantu mereka.
Ternyata bocah-bocah itu biang keladinya.
Aku tidak bisa terima.
Dengan apa yang sudah mereka lakukan kepadaku.
Aku akan membalaskan mereka.
aku akan membalaskan mereka
Sepertinya aku punya cara jitu.
Untuk mengatasi masalah ini.
Raden, hamba menghadap.
Penduduk desa di wilayah hamba sekarang sudah ada yang berani memberontak.
Ada beberapa daerah menolak untuk membayar upeti.
Bahkan mereka berniat mau menggulingkan kekuasaan hamba, Raden.
Apakah mereka tidak tahu?
Itu sama saja mengkhianati kerajaan.
Sebab itu, Raden.
Hamba mohon bantuan dari Raden.
Agar bisa mengatasi pemberontakan di wilayah hamba.
Baiklah, saya akan utus dua pengawal.
Itu sudah cukup membantumu melawan orang-orang kampung itu.
Prajurit, ikutlah dengan dia.
Batok, Cung.
Tenang, Kuncung, tenang.
Kayak yang kesabet toke aja tuh.
Juragan Wira dan kedua pengawal Raden Jayarama.
Datang menyerang desa.
Warga desa dalam bahaya.
Terus gimana ini?
Bukankah Raden Jayarama penguasa yang adil dan bijaksana?
Tidak mungkin membantu pejabat jahat seperti Juragan Wira.
Mungkin Raden Jairama udah dapat hasutan dari Juragan Wira.
Kita harus segera menyelamatkan warga.
tidak boleh ada yang menjadi korban
Cuma segini yang tidak ikut mengungsi, Kang.
Saya rasa ini lebih dari cukup.
Bagaimana kita beri perlawanan kepada Juragan Wira?
tidak ada lagi

Kita lawan.
Syukurlah kalian datang.
Apa pun yang terjadi, kita bertekad untuk melawan Juragan Wira.
Benar, Paman. Kami ikut serta.
Kita lawan dia.
Aku tidak mau dia jatuh korban.
Aku harus melakukan sesuatu.
Habisi mereka semua.
Wah.
Berhenti kalian semua.
Sembah hormat hamba, Raden.
Saya sudah tahu.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Tidak ada pemberontakan.
Seperti apa yang kamu laporkan kepada saya.
Tapi Raden lihat sendiri.